Pelaku pemerkosaan terhadap seorang anak berusia 7 tahun di Makassar ditangkap tim Polda Sulawesi Selatan Selasa malam.
FD yang berusia 23 tahun ditangkap di rumahnya di kawasan Paropo, Kecamatan Panakukang, Makassar.
Rumahnya terletak tidak jauh dari rumah kosong tempat ia memerkosa seorang siswi sekolah dasar berusia 7 tahun Senin sore 30 Mei lalu.
Pemuda yang sehari-hari bekerja sebagai buruh itu ditangkap oleh tim khusus Polda Sulawesi Selatan.
Polisi menembak kaki tersangka lantaran ia berusaha melarikan diri saat melihat polisi datang ke rumahnya.
Kepada polisi, FD mengakui perbuatannya. Ia melihat korban bermain di luar rumahnya lalu membawa korban ke sebuah rumah kosong.